Habis-habisan dan tetap sayang pada bayi itu.
Papa jangan ngaco deh kalau ngomong. Kalau itu
Udah deh, Pa. Mama ini lagi sensitif.
Urusannya Edo. Jadi jangan bikin mama marah.
Udah nggak usah dibahas lagi deh, Pak. Ayo kita pulang. Ya, Pak. Ya Allah, kalau
Dagingnya. Bagaimana ya Allah? Lindungi rahasia ini ya Allah. Lindungi keluarga hamba dari
Kehancuran. Selamat siang, sayang. Bagaimana kabar kamu hari ini? Jaga
Kesehatan ya sayang. Jangan sampai sakit. Sebab Papa nggak bisa menjaga kamu.
Selamat siang, Papi.
Makan siang belum? Kebetulan belum.
Makan siang sama-sama? Boleh. Kita kan udah lama.
Banget nggak makan siang bareng, Pi. Ayo.
Itu foto siapa?
Ini.
Anak kandung papi. Masih kecil aja.
Dia sudah sangat cantik ya, Pi. Alena yakin pasti sekarang dia.
Tumbuh menjadi gadis yang sangat cantik. Ya. Ya, Papi yakin dia pasti sekarang sangat cantik. Papi sangat, sangat ingin ketemu sama dia.
Ingin sekali ketemu sama dia. Papi.
Dia baik-baik aja. Dan kalau Papi berpikir sampai ke arah sana, yang
Lakukan adalah.
Mudah-mudahan.
Kebaikan dan hidupnya bahagia. Alena minta maaf ya, Pi. Minta maaf? Kenapa? Alena merasa merebut posisi anak kandung Papi. Seharusnya yang berada di sisi Papi sekarang adalah dia, bukan Alena, Pi. Bahkan yang seharusnya jadi pengacara itu adalah anak kandung Papi, bukan Alena. Alena, kamu
Ketemu sama anak papi, papi akan tetap sayang sama kamu.
Karena kamu tetap anak papi. Papi janji, Alena. Papi akan berlaku
Adil. Papi tidak akan membeda.
Kamu nggak denger ya tadi Papi bilang apa?
Kamu. Papi kan bilang, Papi akan berlaku.
Beda-bedakan kalian. Kamu itu anak papi, sayang.
Dan gak ada yang bisa.
Mengingkari hal itu. Jadi kamu harus ingat.
Papi nggak mau dengar lagi kamu ngomong seperti itu. Ya, Alena. Janji.
Sama Papi. Alena janji. Alena sayang sama Papi.

Benci aku, Mila. Aku nggak bisa hidup tanpa kamu, Mila. Aku nggak bisa. Aku nggak bisa. Aku ingin menyayangi kamu, Mil. Aku ingin.
Mila, kamu minum dulu biar kamu tenang. Apa? Mila, kamu tenang ya. Kamu mimpi buruk. Edo, Kak. Edo datang ke sini dan Edo ngambil Kava, Kak. Edo ngambil Kava dari Kamila. Edo ngambil Kava, Kak. Kamila, tenang, Kamila. Itu nggak mungkin, Mila. Itu nggak
Kamu cuma mimpi buruk. Kamila harus lihat kamu.
Mila. Kamu cuma mimpi buruk. Kava, alhamdulillah. Mila, lebih baik kamu singkirkan pikiran buruk dari pikiran kamu.
Yang harus kamu ingat.
Kalau aku akan selalu menjaga kamu dan Kava.
Mungkin Mama gak akan pernah mengenalkan kamu sama papa kandung kamu.
Kamu akan memiliki papa.
Yang lebih bertanggung jawab.
Dan jauh lebih baik daripada papa kandung kamu.
Percaya sama Mama ya.
Nah gitu dong kamu senyum.
Kava pasti juga akan sedih kalau melihat kamu sedih.
Daripada kamu memikirkan hal yang buruk.
Lebih baik kamu berandai-andai.
Berandai-andai, Kak.
Andaikan Kava udah dewasa.
Dia akan jadi apa?
Kalau Kava udah besar,
Mila tahu Kava mau jadi apa?
Ingin menjadi dokter seperti papanya.
Kak, lihat deh pergerakannya Kava.
Pasti Kava mengiyakan apa kata Kamila.
Sama seperti papanya.
Kok Edo nggak ada sih?
Pagi-pagi gini ke mana dia ya?
Ke kantor. Tapi tasnya ada.
Kamu udah punya nama belum?
Kamu tahu nggak?
Aku tuh mikirin kamu terus.
Aku sangat bersyukur kalau kamu selamat.
aku juga bersyukur kalau kamu selamat
Tidak.
Pasti mama kamu akan sangat sedih sekali.
Aku dengar kamu kok, Ma.
Kamu ngapain ke sini?
Kamu mau culik aku lagi?
Ada apa sama anak aku?